WHO menetapkan standar jumlah tes swab di angka 1 banding 1.000 penduduk per minggu.
Menurut Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito,
Indonesia baru mencapai 35,6% dari standar tersebut.
Data Kementerian Kesehatan mencatat per 21 September.
Sebanyak 6.430 orang dites PCR per sejuta penduduk Indonesia.
Menurut Wiku, jumlah swab test dari pemerintah rendah karena kesulitan logistik.
kita harus mengirim sampel dari area terdekat di indonesia
Indonesia, but most in the big cities, the capacity laboratories in that area has been fulfilled.
Selain tes dari pemerintah,
Masyarakat bisa melakukan tes swab mandiri di laboratorium atau rumah sakit swasta.
Biayanya berada di kisaran 500 ribu hingga 3 juta rupiah.
Harga tes swab pribadi tergolong tinggi.
Karena pemerintah belum menetapkan harga eceran tertinggi untuk tes tersebut.
Indonesia belum memiliki pabrik yang dapat memproduksi alat-alat PCR.
Karena semuanya kita import.
Mulai dari mesinnya kita beli.
Bahwa Regen Transport kita beli.
Regen PCR-nya kita beli.
Sampai detailnya semua kita beli.
Kita nggak ada berusaha untuk memproduksi dari dalam.
Ya perlu biaya modal.
Nah, modal kita kalau lihat dari devisa kita ya rasanya berat.
Bukan tidak mungkin, berat.
Data Kementerian Kesehatan menunjukkan
Per 21 September.
Spesimen di tes PCR di Indonesia.
Positivity rate tanah air sepekan terakhir masih tinggi di angka 15,8%.
Jauh di atas standar 5%.
Yang diterapkan WHO.
Karmel Mursalim, Jakarta.